Aturan ini kemudian menimbulkan gejolak dan protes dari kalangan buruh.
Lantas, benarkah keputusan pemotongan ini merupakan permintaan dari pengusaha?
Untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual dengan Wakil Ketua Umum Apindo Bidang Ketenagakerjaan Anton Supit.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Pak Anton, kalau kita bicara mengenai aturan terbaru dari Kemenaker ini ya Pak.
Lalu bagaimana respon dari pengusaha terkait hal ini, Pak?
Jadi Mas Yuda, terima kasih sudah mengangkat isu ini ya.
Kalau saya boleh kritisi, ini kita sudah dekati 78 tahun merdeka.
Tapi cara kita melihat masalah kok masih parsial dan ya partisan.
Menurut saya. Artinya tidak melihat konteks cerita yang sebenarnya dan dicelaka lagi tidak membaca secara utuh apa yang menjadi keputusan itu.
Saya ingin klarifikasi bahwa latar belakang daripada permintaan.
Memang kita akui itu yang meminta ini adalah sebenarnya asosiasi tekstil, API, asosiasi sepatu Korea dan garment Korea.
Dan difasilitasi oleh Apindo.
Tetapi itu kan banyak disumbangkan oleh SDA, sumber.
Sedangkan manufacturing khusus ekspor dan lebih khusus lagi yang padat karya seperti garment dan sepatu.
Belakangan menyusul furniture dan mainan anak dan ada beberapa juga.
Bahwa ternyata permintaan dunia khususnya di Amerika dan Uni Eropa itu.
Itu tidak menyeluruh secara dunia.
Tetapi yang merosot itu adalah beberapa katakan seperti negara yang saya sampaikan tadi.
Nah, oleh karena kita ini istilahnya OEM ya.
Karena order tidak ada, jadi persoalan apakah kita kuat menahan pekerja ini.
Sambil pekerjaan berkurang separuh.
Jawaban simpel Mas Yuda ya tentunya PHK.
Tetapi PHK itu jujur saja, saya paling sedih kalau harus melakukan PHK.
Itu selalu adalah jalan terakhir.
Dan ini kejadiannya order itu menurun sejak dari akhir semester pertama.
Buyer sendiri itu tidak menjanjikan akan pulih berapa lama.
Jadi dia mengatakan ya kita berharap saja semester pertama 2023 bisa selesai.
Bisa saja sampai akhir tahun 2022.
Tergantung pulihnya daya beli di bagian dunia Eropa dan Amerika dan lain-lain ya.
Oleh karena itu, kita menjadi dilematis.
Kita mempertahankan buruh secara pekerja secara utuh itu sangat berat.
Satu contoh kalau pabrik sepatu 10.000 orang itu biasa itu, Mas.
Ada yang satu pabrik bisa 110 ribu.
Yang kita harus bayar Jabodetabek sebesar itu.
Itu kan 50 miliar sebulan.
Sehingga untuk mencegah terjadinya PHK massal dan tidak menjamin tidak ada PHK.
Tapi mencegah itu bulan September.
Terjadi sebelum ada perpu.
Jadi jangan kacau balaukan seperti yang disuarakan oleh para serikat pekerja seakan-akan ini.
Karena ada perpu dan lain-lain.
Tapi sebenarnya alasan utama adalah bagaimana.
Mencegah terjadi PHK massal.
Nah, oleh karena itu.
Terjadi bukan pemangkasan upah.
Kalau kita lihat undang-undang.
Jam kerja kita diatur oleh undang-undang adalah.
Jam seminggu.
Atau minimal 30 jam.
Seandainya bekerja 5
Jam pun dibayar 30 jam.
Ini kan hanya untuk upaya penyelamatan.
Itu upah yang dibayar adalah 30 per 40 kali upah.
Jadi sesuai dengan masa dia kerja.
Dan itu pun.
Itu harus dibuktikan.
Pertama harus ada negosiasi dengan pekerja.
Jadi semestinya yang ribut itu pekerja di pabrik, bukan pekerja yang di luar.
Apalagi di jalan.
Itu harus buktikan betul kita merosot order kita.
Jadi tidak bisa serta-merta kita datang.
Saya pabrik tekstil atau pabrik sepatu.
Saya mau bekerjakan 30 jam.
Apa namanya, bukan begitu.
Pasar domestik pun kalau pabrik A itu pasarnya adalah domestik.
Tidak bisa pakai instrumen ini.
Karena memang hanya tujuannya adalah tujuan ekspor negara tertentu.
Dan diberi waktu tertentu juga, yaitu 6 bulan.
Sambil melihat kalau 6 bulan ternyata atau sebelum 6 bulan sudah selesai.
Dan secara faktual.
Kalaupun katakanlah besok perang Ukraina selesai.
Minggu depan daya beli di sana pulih.
Banyak kebijakan ini kita tidak akan pakai.
Karena kita tahu lembur kita kan mahal.
Buat apa kita sia-siakan jam kerja normal?
Tetapi setelah itu kita lembur.
Jadi saya sangat sayangkan bahwa segelintir pemimpin-pemimpin serikat buruh ini.
Hanya memakai isu ini tanpa mau mempelajari menjadi isu politik. Nah,
Dan yang lebih penting lagi, kita ada namanya institusi tripartit.
Terdiri dari pemerintah, perwakilan pengusaha,
Dan perwakilan serikat pekerja, serikat buruh.
Di dalam pembahasan itu pun disetujui.
Kalau sudah disetujui di situ yang istilahnya the most representative.
Itu kan tidak masuk akal, masih ada yang masih demo dan membawa cerita yang sebenarnya tidak seperti itu juga.
Oleh karena itu saya kira pendidikan politik kepada masyarakat.
Katakanlah dialog seperti ini akan sangat membantu.
Kita tidak ingin membohongi, tetapi menceritakan apa adanya.
Saya, Mas Yuda.
PHK atau kita menurunkan jam kerja dengan membayar sesuai dengan jam dia bekerja.
Ini kan pilihan dua-dua tidak enak, Mas. Dengan pilihan yang
Kalau harus memilih salah satu, silahkan pilih yang mana, Mas.
Ya, dengan pilihan yang sangat dilematis buah simalakama ini ya Pak, tidak ada pilihan lain.
Tetapi kalau kita bicara mengenai variable yang memang benar-benar signifikan terhadap penambahan cost production.
Apakah memang gaji ini merupakan salah satu indikator yang paling berat yang dirasakan oleh para pengusaha padat karya ini, Pak?
Dibandingkan dengan mungkin faktor faktor lain, Pak, yang bisa dinegosiasikan sehingga win-win solutionnya dapat ini, Pak.
Itu apakah tidak signifikan? Jangan samakan dengan umpamanya pabrik es batu.
Jadi kita harus melihat dari segi komponen labor cost-nya ini memang untuk garment ya, dan sepatu itu komponen upahnya tinggi.
Nah, apakah ini fair kalau kita selalu hanya membebankan kepada perusahaan?
Artinya begini, persoalannya apakah dibiarkan induknya mati tapi menciptakan keadaan yang di mana lapangan kerja hilang, atau kita cari solusi yang sebenarnya tidak merugikan.
Karena tidak pemangkasan.
Istilah pemangkasan ini yang sebenarnya menurut saya sangat sangat mendramatisasi ya.
Seakan-akan orang disuruh bekerja tapi upahnya dipangkas.
Ini juga saya kira hanya trik-trik para pendemo itu supaya menarik perhatian seakan-akan buruh kita di squeeze dan lain-lain.
Dan jangan lupa Mas, walaupun tidak related dengan masalah Permenaker.
Kalau kita ikut tren kenaikan upah kita dalam tahun 2025, upah di Indonesia, upah minimum ya.
Saya tidak bicara upah.
saya tidak bicara upah
Karena harus dibedakan upah minimum dan upah kesejahteraan.
Upah kesejahteraan itu negosiasi.
Tahun 2025 kalau tren seperti sekarang itu kita akan melebihi Thailand.
Mas Yuda yang berkecimpung di dalam bidang bisnis juga paham begini.
Kalau upah kita sudah lebih tinggi dari Vietnam, lantas apakah kita kompetitif?
Jangan lupa Foxconn dan banyak perusahaan Amerika di China dan perusahaan China sendiri pun sekarang pada pindah.
Ke mana dia pergi? Ke Vietnam.
Loh, kalau Indonesia menarik, kenapa tidak ke Indonesia?
Ini juga supaya kita introspeksi diri.
Pertanyaannya, kita butuh lapangan kerja atau tidak?
Baik, baik Bapak.
Terakhir Pak, singkat saja Pak, apabila keputusan itu berjalan, tapi efeknya terhadap ekonomi Indonesia terutama daya beli masyarakat yang terganggu akibat banyaknya buruh mungkin tidak mampu membelanjakan uang mereka untuk konsumsi terutama saat Lebaran dan puasa ini seperti apa Pak?
Begini Mas, pilihannya seperti saya bilang tadi.
Apa Mas Yuda lebih prefer kita PHK kalau kita tidak ada pekerjaan?
Jadi sekarang ini dua-dua pilihan ini tidak simpatik, Mas.
Tapi tidak simpati bukan karena perbuatan.
Dan jangan salah mengerti, keadaan seperti ini pun di mana turunnya order bukan hanya di Indonesia.
Vietnam, China termasuk.
Kalau tidak salah juga ada video dari CNN yang melihat satu pabrik tekstil.
Yang PHK besar-besaran di Bogor.
Apa ini tidak menjadi indikasi bahwa kondisi kita serius?
Ya, Pak Anton, terima kasih sekali perbincangannya.
Mudah-mudahan pilihannya meskipun simalakama ini tetap memberikan win-win solution bagi kedua belah pihak.
Selamat pagi Pak, salam sehat selalu Bapak.
Terima kasih, Mas Yuda.